Taman Marga Satwa Medan atau Medan Zoo di Jalan Bunga Rampai 4 Kelurahan Simalingkar B, Medan, Sumatera Utara sepi.
Sejak ditutup pemerintah Kota Medan pada 23 Maret lalu.
Kebun binatang pun tidak punya pendapatan karena hanya mengandalkan dari retribusi tiket masuk pengunjung.
Namun 270 ekor satwa koleksi Kebun Binatang Medan mulai dari mamalia, unggas, reptil, dan satwa lainnya tetap harus diberi makan.
Setiap bulan dibutuhkan sekitar 100 juta rupiah atau 3 juta per hari untuk membeli makanan satwa.
Terutama daging untuk makanan 14 ekor harimau, ikan untuk aneka unggas, susu untuk beruang dan orang utan.
Serta aneka buah-buahan untuk banyak satwa.
Sejak tak ada pemasukan, porsi makanan satwa dilakukan efisiensi dan pengubahan menu.
Jatah makan mereka juga terus dikurangi sesuai anggaran yang tersedia.
Karena kewalahan memberi makanan satwa,
Kebun Binatang Medan menggalang koin penyelamatan satwa Medan Zoo.
Donasi makanan untuk satwa yang terdampak COVID-19.
Bantuan pun datang berupa 200 kg ayam dari kebun binatang Gembira Loka.
Uang dari para pimpinan organisasi perangkat daerah Kota Medan serta para donatur.
Namun bantuan itu hanya dapat membeli makanan satwa untuk beberapa hari ke depan.
Jika kondisi ini berlanjut, maka 270 ekor satwa koleksi Kebun Binatang Medan terancam kelaparan.
Terutama harimau yang sudah terancam punah dan orang utan yang sedang hamil.
Jadi Medan Zoo tutup mulai 23 Maret.
Di mana operasional Medan Zoo ini memang dari biaya masuk pengunjung.
Sehingga dengan tidak adanya pengunjung, maka benar-benar Medan Zoo tidak ada masukan sama sekali.
Sehingga untuk operasinya sangat kewalahan dan kita juga diberitahu bahwa stok makanan sangat terbatas.
Dan sekarang aja kami udah menyesuaikan dengan efisiensi pakan.
Dan yang paling ekstrimnya hewan akan terjadi kelaparan.
Seandainya memang dana sudah tidak ada.
Guna efisiensi, 18 orang pegawai Medan Zoo telah dirumahkan.
Tinggal dokter dan perawat hewan yang masih bertugas.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.